Satu persatu siswa SMP Negeri 43 Jakarta Selatan tiba di sekolah pada Senin pagi.
Ini adalah hari pertama mereka kembali ke sekolah.
Bertemu dengan semua teman dan guru setelah libur semester lalu.
Pada hari pertama semester genap ini,
Pembelajaran di kelas tidak lagi dilakukan secara terbatas.
Sesuai surat keputusan Kepala Dinas Pendidikan DKI nomor 1363 tahun 2020.
Dan surat keputusan bersama empat menteri.
Saya sangat senang tentunya karena udah lama nggak ketemu teman-teman.
Lalu belajar kalau di PJJ itu kan kurang masuk gitu ilmu yang saya dapatkan.
Kalau di sekolah kan saya ketemu guru, jadi ilmunya ya lebih masuk aja.
Jaga jarak, duduknya juga belum terlalu dempet-dempet.
Kita juga tidak boleh berbagi makanan.
Saling meminjamkan alat tulis juga tidak boleh.
Harus tetap mengganti masker setiap 3 jam.
Ikatan Dokter Anak Indonesia IDAI mencatat bahwa kasus positif COVID-19 pada anak di Indonesia.
Merupakan yang tertinggi di Asia.
Selaras dengan itu, data Kementerian Kesehatan per Maret 2020 sampai Desember 2021 menunjukkan.
Meski terjadi tren penurunan yang cukup signifikan.
Terutama sejak bulan Juni hingga bulan Agustus lalu.
Angka positif COVID-19 pada anak terutama di usia sekolah 7 sampai 12 tahun.
Tahun dan juga 16 sampai 18 tahun masih cukup tinggi.
Terlebih dengan masuknya varian Omikron ke Indonesia, pembelajaran tatap muka sejatinya.
Harus dilakukan dengan sangat hati hati, baik pelaksanaannya maupun juga pengawasannya.
Plt.
Dirjen Kesehatan Masyarakat Kartini Rustandi dalam webinar Senin pagi menyatakan,
Adanya kasus-kasus positif COVID-19 pada siswa maupun guru saat pembelajaran tatap muka tahun lalu.
Disebabkan oleh sejumlah faktor, di antaranya protokol kesehatan yang longgar,
Dan tidak berjalannya fungsi Satgas di sekolah.
Peduli Lindungi, ada pemeriksaan suhu, tetapi ketika dia bermain, dia tidak memasang maskernya dengan baik.
Mereka tidak menjaga jarak.
Ruangan diisi dengan orang yang cukup padat.
Aliran udaranya tidak baik.
Artinya protokol kesehatan kita tidak dilakukan dengan baik.
Satgas tidak berjalan dengan baik.
Ikatan Dokter Anak Indonesia mengeluarkan sejumlah rekomendasi terkait pembelajaran tatap muka.
Salah satunya untuk menerapkan tatap muka 100%, guru sudah harus divaksinasi lengkap.
Selain itu, anak yang dapat masuk sekolah juga harus sudah mendapat vaksin lengkap.

Mardika Utama, Yoga Aris Pratama, Jakarta.